Ibu Andin bisa kembali bergabung di kampus ini. Saya juga banyak mendengar cerita-cerita.
Semasa Ibu Andin mengajar di sini. Saya juga senang dengan tawarannya, Pak. Tapi kalau saya
Akan kembali mengajar di sini, sepertinya saya butuh waktu untuk penyesuaian diri ya, karena.
Sudah lama sekali. Oh, itu paling hanya untuk di hari-hari pertama saja. Nanti selanjutnya ya biasa.
Abis itu aku mau ke kampus soalnya mau ketemu sama dekan di sana. Oh, pantesan. Terus lu nanti diantar jemput sama Pak Riza apa sama Pak
Bos. Nah, itu nggak tahu deh. Aku harus tanya sama Mas Al dulu kan. Takutnya dia ada janjian sama Rena atau apa nanti kalau.

Aku
kau bisa lihat rana aja
Maaf saya datang ke sekolahan, cuma pengen lihat Rena aja.
Tapi Rena udah mau masuk sekolah.
Aku masuk dulu sebentar lagi belnya udah bunyi.
Kan udah ngeliat Rena.
Apa boleh peluk dikit?
Kalau saya terserah.
Anaknya.
Anaknya nyaman.
Saya terpaksa.
aku mau ke sekolah
Buat saya. Udah.
Om, jangan lama-lama.
gak masalah buat saya
Kelas. Iya.
Masuk ya, Pa.
Belajar yang pintar ya.
Ingin rasanya papa dicium tangannya seperti itu, Rena.
Pelukan tadi rasanya.
Jauh lebih dari cukup.
Pak Randy gimana ya?
Pak Al kok masih belum datang juga?
Padahal saya udah ngabarin Pak Al untuk.
Mana klien kita yang dari Singapura itu udah nunggu dari tadi lagi, Pak.
Udah sekitar 30 menit gitu.
Iya Pak ya, semoga aja mereka bisa mengerti ya sama situasi ini.
Ya, dan semoga aja ini nggak berdampak dengan kerjasama kita dengan mereka.
Semoga Maharatu baik-baik aja.
Atau kita coba telepon Pak Al lagi aja ya, Pak?
Dari tadi kan saya udah coba telepon Pak Al.
Dan mungkin saat ini Pak Al sedang berusaha untuk secepatnya sampai sini.
Ya kita tahu sendiri kan.
Pak Al bukan orang yang suka membuang buang waktu.
Iya sih, Pak.
Terus gimana dengan klien kita yang dari Singapura ini, Pak?
Saya akan coba bicara baik baik dengan mereka ya.
Dan kamu tunggu di sini sampai Pak Al datang ke sini ya.
Pak Randy, makasih ya, Pak.
Udah mau bantu nge-handle soal kliennya di Singapura ini.
Soalnya saya agak gugup, Pak, kalau harus berhadapan langsung dengan klien.
Apalagi kalau ada kendala kayak gini.
Ini kan di luar dari plan kita.
Ya, semoga aja semuanya baik-baik aja.
Yaudah, saya masuk dulu ya.
Ya, silakan, Pak.
Semoga Pak Al segera datang deh.
Very much for waiting. But until now.
Mr. Aldebaran has not come.
Yet. Maybe he's still on the way.
Here. I try to call him, but he not.
Yet.
Afraid our meeting will.
For about this. It's okay, but hopefully our meeting.
Today won't be delay anymore because family matter.
Yes, because we have go to Singapore soon.
I hope Mr. Aldebaran will become really soon.
Gak bisa dipungkiri sih.
Mereka mungkin kecewa dengan keterlambatan ini.
Karena meeting kemarin pun belum tuntas dengan Pak Al.
Mau ngapain lagi sih?
Foto mau dikirim ke Mas Al.
Oh ya ampun, deh selfie dulu.
Tahan, tahan, sebentar, sebentar.
Mas, abis dari sekolah Rena aku ke kampus ya.
Rena udah masuk sekolah belum ya?
Ibu mamanya dia ya?
Oh ya, kebetulan sekali, Ibu, perkenalkan.
Saya ke sini mau bicara sama ibu tentang anak saya dan anak ibu.
Oh, tadi papanya Rena udah bicara kok sama saya.
Ya, entah mana.
Papa yang diakui atau papa yang gak diakui?
Tadi dia ngomong sih.
Katanya harus jaga omongan.
Soal dia ke Rena.
Anak saya ketakutan loh.
Maaf sebelumnya, maksudnya apa ya, Bu?
Saya nggak ngerti antara papa kandung sama papa yang tidak diakui itu maksudnya apa ya?
Jadi Nino ketemu sama ibu?
Ya, tapi nggak sengaja.
Kita ketemu di sekolah tadi.
Kebetulan sana saya ketemu sama ibu, saya cuma pengen ngomong aja.
Saya rasa dengan anak seusia dia itu tidak berpengaruh tentang masalah kehidupan keluarga temennya.
Karena masih kecil.
Saya rasa dengan berita yang ada dan tersebar.
Itu saya rasa itu terpengaruh dari orang tuanya, terutama dari ibu.
Kalau memang saya benar.
Saya cuma mau bilang aja, Bu.
Sebagai orang tua harus bisa menjaga tutur katanya di depan anak.
Kita harus tahu mana yang bisa kita omongin di depan anak kita dan mana yang tidak.
Dan kalau sampai anak itu mendengar dari anak lain.
Kita sebagai orang tua itu harus bisa mengajarkan.
Jangan sampai anak kita menyampaikan berita dan bisa menyakiti perasaan anak lain.
Sebenarnya saya juga nggak masalah kalau saya diomongin.
Tapi bukan berarti cerita tersebut terdengar dari anak.
Dan anak itu bisa menyakiti terutama anak saya.
Ya, jangan salahin anak saya dong, Bu.
Karena dia dengar ya mungkin dia omongin lagi.
Tapi kan sebagai orang Tuhan harusnya bisa mengajar mana yang baik dan mana yang tidak, Bu.
Bukan berarti dibiarkan begitu saja.
Gini ya Bu, saya di sini hanya ingin meluruskan.
Saya tidak mau ada masalah.
Saya juga tidak mengajak berantem.
Keluarga ini gak jelas banget ya.
Tadi kan saya sudah bilang, Bu, saya tidak mengajak ribut, Bu.
Saya cuma mau ngasih tahu aja.
Supaya ibu bisa belajar lagi ke depannya.
Ini contoh aja, Bu.
Itu kayak gitu tuh.
Udah tahu salah tapi tetap ngeyel.
Gue bantu ngomong kali ya.
Biar dia ngerti gitu.
Udah biarin aja.
Biarkan urusan ini menjadi urusan orang tua aja.
Biar aku yang ngurus.
Kamu gak usah ikut campur, gak apa-apa.
Nino, Nino, kamu ngapain sih bikin perkara di sini?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak, aku berangkat ya.
Kamu udah pamit sama mama belum?
Mama juga tahu kok kalau aku mau ke kantor.
Aku heran deh sama papa, sama Mbak Andin.
Kesannya tuh kayak aku gak ngurusin mama banget.
Ya kalau bukan begitu gimana?
Emang begitu kan, Pak?
Lagi nih aku kenapa setiap hari harus ditanyain?
Udah tengokin mama atau belum?
Aku di rumah ini juga loh, Pa.
Masa harus laporan dulu sih, Pak?
Ya udah, kamu berangkat di sana.
Katanya dokter sama suster mau ke sini untuk tes lab darah mama.
Biar lebih jelas mama itu sakitnya apa, Pa.
Ya aku tahu, Pak, aku tahu kalau memang aku nggak sering untuk jagain mama.
Tapi tetap aku maksimalin, Pa.
Seperti apa yang Mbak Andin lakukan.
Ya, aku berangkat ya, Pak.
Elsa.
Apa di sini aja kamu lupa untuk pamit.
Aduh, ngajak ketemuannya samaan lagi.
Aku okein aja kali ya dua-duanya.
Aduh, tapi gimana ya?
Yaudahlah, nanti aja aku balas ya.
Aku sekarang harus kelarin dulu kerjaan aku.
Biar nanti lunchnya dapat waktu yang cukup buat ngobrol sama Tante Karina dan Tante Mayang.
Tapi apa aku perlu kasih tahu Adi sama Nino ya kalau aku mau ketemu sama mamanya?
Gak perlu deh.
Itu cuma makan siang biasa aja kan, bukan yang gimana-gimana.
Seru juga kayak ngobrol sama dua tante itu sekaligus.
Gimana, Vel? Pak Al belum datang juga ya?
Masih belum sih, Pak.
Telat, maaf ya.

Me until I come. I really
Ini Andin kenapa sih?
Sengaja atau gimana?
Dari kemarin kenapa pakai lipstick merah terus dia?
Pak, bisa saya mulai?
Oke, let's start.
Meeting. So we have a project in Maharatu.
Kenapa jadi kepikiran soal tadi ya?
Apa yang aku lakuin tadi itu.
Tapi kan niatnya baik.
Biar Rena nggak dibully lagi.
Ibunya malah ngadu lagi ke Andin atau Al.
Andin nelfon.
Jangan-jangan masalah tadi lagi sudah sampai ke kupingnya Andin.
Ini jadi masalah nanti ya.
Aduh, angkat nggak ya?
Meetingnya bisa kita mulai sekarang?
Oke, oke, sekarang aja.
Nanti aja aku telepon balik.
Makasih ya, Pak.
Aku udah diajakin jalan-jalan keluar.
jadi aku mau pergi
Kamu.
Masa mau di tempat tidur terus?
Karena berjemur itu sehat, Ma.
Banyak hal yang.
Yang Allah kasih.
Sinar matahari.
Udara yang bersih.
Kamu habis sholat subuh.
Embun pagi sama udara pagi.
Juga bagus tuh. Kalau kamu mau.
Pagi deh. Ya, biar.
Papa inget gak sama keinginan aku?
Keinginan aku ingin sehidup dan sesurga sama kamu.
Kalau yang itu.
Memang itu tujuan kita kan.
Banyak hal yang udah kita lalui.
Sebagai sebuah keluarga.
Hal-hal itu justru membuat kita.
Tambah solid, tambah erat, tambah sayang.
Kita bisa ngelewatin semuanya sampai hari ini.
Dan aku gak mau nengok ke belakang lagi, Pak.
Aku anggap semuanya.
Yang udah lewat itu.
Untuk pembelajaran hidup.
Dan pasti ada hikmahnya.
Kita harus bahagia.
Karena setiap manusia berhak.
Cuma berharap Elsa bisa segera ketemu.
Bisa mencintai dia dengan tulus.
Supaya akunya juga lega.
Kalau sampai nanti.
Aku harus berpisah dengan dunia ini.
Aku kan akan lebih tenang.
Jangan ngomong begitu ya.
Kita akan selalu sama-sama.
Melihat anak kita.
Kita.
Waktu aku ke rumah.
Sekalian ngasih kue yang tadi kamu bikin.
Aku udah bilang sama dia untuk.
Ya, jangan lupa.
Meskipun dia sekarang banyak lupanya.
Tapi jangan lupa bahwa dia punya istri.
Yang harus dia nafkahi.
Ya siapa tahu ntar Askara punya adik lagi.
Kita doakan Elsa semoga dapat.
Supaya ada keturunan juga.
Ya. Jangan kenceng-kenceng, Juana.
Kamu pegangan aja.
Tadi papa kamu marahin.
Mamaku tahu.
Dan tadi papa aku antarin aku.
Terus gak ketemu mama kamu.
Oh, bukan papa kamu yang itu.
Papa kamu yang satunya lagi.
Padahal kan benar papa kamu amnesia.
Harusnya kamu jangan marah-marah.
Papa kamu ada berapa sih, Rena?
Aku jadi bingung.
Iya, soalnya papa aku cuma satu kok.
Papa kamu ada dua sih?
Papa kamu ada dua sih?
aku jadi bingung

Aku juga nggak tahu.
Kenapa semuanya bisa begitu?
Yang aku tahu.
Kan bukan salah aku.
Kok papa aku ada dua?
Aku aja masih bingung.
Ala dan Mimi. Oke, look like we
Because everything in this meeting.
Ternyata meeting melelahkan juga ya, Ren.
Ya, saya jadi tambah semangat jadinya.
Iya Pak, kelihatan kok, Pak.
Di meeting tadi Bapak sangat semangat.
Fokus dan konsen, Pak.
Ya, seperti Bapak yang dulu.
Ya, saya malah ngerasa.
Nggak ada perubahan dari Bapak.
Memori masa lalu aja yang belum kembali, Pak.
Kalau gitu, kalau memang ada perubahan.
Berarti atas kerja saya masih sama seperti dulu kan?
Aku udah di kampus ya, Mas.
Saya jadi kepikiran lagi andin pakai lipstick merah.
Saya jadi malah keinget sama nasihat.
Apa sore juga.
Ngerasa nggak enak kalau harus melakukan itu.
Saya mau keluar kota sama Andin.
Dalam waktu dekat ada bentrok sama schedule nggak ya?
Oh gitu ya, Pak.
Berapa lama ya, Pak, kira-kira?
Saya masih belum tahu sih berapa lamanya.
Ya, intinya saya pengen.
Liburan berdua sama Andin.
Tolong dicek ya.
Baik, baik, Pak. Kalau gitu saya akan coba cek di komputer saya.
Berapa lamanya dari Pak?
Ya, makasih ya.
Jadi ingat zaman dulu.
Ketika aku masih mengajar.
Betapa senangnya waktu itu.
Dari dulu aku memang begitu menikmati hari-hari di kampus.
Karena mengajar mamang pasien aku.
Dari fakultas mana?
Mahasiswi dari mana tuh?
Gue juga baru lihat.
Cantik banget mukanya.
Ini Mas Al kok nggak bales ya?
Ini ruangannya nih.
Kayaknya udah banyak yang berubah.
Deh semenjak aku udah gak kuliah di sini lagi.
Permisi.
Ya, saya lagi mencari dekan.
Oh, Ibu mencari saya?
Oh, maaf Pak, saya nggak tahu.
Pak Regarnya bukan bapak soalnya.
Saya dekan baru di sini.
Sebelumnya saya mengajar di Surabaya.
Iya, udah lama sekali sih, Pak. Saya sudah tidak ngajar di sini.
Saya kangen sekali sama suasana yang ada di kampus.
Bu Dekan sebelumnya juga beritahu saya seperti begitu.
Makanya kami menawarkan ke Ibu Andin agar Ibu Andin bisa kembali mengajar di sini.
Saya masih belum tahu ya, Pak, ya.
Cuma saya rasa mahasiswa di sini mungkin juga udah pada lupa sama saya.
Ataukah mungkin udah pada lulus kali ya?
Mungkin masih ada yang belum juga.
Oh ya Bu, karena tadi Ibu mencari saya, mungkin ada hal yang penting mau disampaikan.
Sebaiknya kita bicarakan di dalam saja.
Udah jam berapa nih? Ya, Pak.
Anak-anak, ayo masuk kelas. Kita mulai belajar lagi ya.
Masuk, masuk. Jangan sampai telat ya.
Raina diam lagi.
Yaudah, kamu masuk ya biar Miss susul Rena.
Reina, kamu kenapa sayang? Kamu sakit? Kalau sakit kamu ngomong ya sama Amis, nggak boleh diem aja.
Kata dia, papa aku yang mana? Terus katanya papa aku marah ke mamahnya. Padahal kan Papa Al baru nganterin aku dan gak ketemu sama mamanya dia.
Sepertinya dia ngomong sesuatu lagi nih ke Reina. Aduh, yang kemarin-kemarin aja belum sempat dikondisikan sama orang tuanya.
Gini aja sayang, nanti Miss coba ngomong ke dia ya. Sekarang kita masuk kelas dulu, oke?
Aku boleh pulang aja nggak, Miss?
Kenapa sayang, kamu gak enak badan?
Yaudah, sekarang kita ambil tas kamu dulu yuk.
Semoga Pak Bos hari ini juga jemput Rena.
Soalnya nanti kalau dia kagak jemput Rena.
dia akan jemput aku
Ntar Rena bisa sensi lagi.
Mudah-mudahan cepet datang deh, kagak telat lagi.
Ya, kita berdoa aja, Mir.
Mir, kamu kenapa sih? Setiap saya mendekat kamu malah menjauh.
Ya ngapain deket-deket? Orang kita lagi kerja.
Gak inget apa kata Uya sama Boim?
Kalau lagi berdua, terus ada orang ketiga, itu namanya setan.
Lagi pula kan di sini kan ada security.
Kamu tuh gak usah khawatir, Mir.
Lagi pula, saya tuh udah bertekad.
Untuk respect sama kekasih.
No toxic relationship.
Sip.
Nggak artinya?
Ya pokoknya Mir, intinya.
Supaya saya bisa deket sama kamu biar kelihatan pacaran.
Biar nggak kelihatan musuhan.
Sus, kita pulang aja ya, Sus.
Kok udah pulang aja?
Emangnya udah waktu jam pulang sekolah, perasaan belum deh.
Terus ada masalah lagi sekarang.
Iya, dia lagi, Sus.
Terus kata dia juga papanya Reina marahin mamanya dia tadi.
Saya sudah cek, Pak.
Dan sepertinya Bapak baru bisa off beberapa hari di bulan depan, Pak.
Lama juga ya Ren ya.
Karena schedule Bapak memang sangat padat di minggu ini dan bulan ini, Pak.
Ini sih namanya antara kewajiban kantor sama kewajiban ke istri.
Ya mau gimana?
Ya udah, kalau memang ada pekerjaan kantor yang memang nggak bisa saya tinggalkan.
Ya memang saya harus kerjakan juga kan.
Mungkin perlu saya siapkan semuanya, Pak.
Bapak mau pergi ke mana ya, Pak?
Kalau tujuan sih sebenarnya saya masih belum tahu ya Ren ya.
Saya juga masih bingung sih.
Saya juga nggak tahu, Pak.
Tapi mungkin Bapak aja yang memilih.
Karena kan ini sesuatu yang spesial untuk Bapak dan Bu Andin.
Dan sepertinya Bapak lebih tahu.
Masih panjang juga, Pak, waktunya.
Jadi bisa Bapak pikirkan.
Cuman kamu sendiri udah punya tempat tujuan untuk.
Saya tuh kan lupa ya, kamu sudah menikah belum ya?
Istri saya meninggal.
Saya nggak ada maksud buat mengingatkan kamu soal itu ya.

Amin, Pak. Terima kasih banyak. Ah.
Kalau memang ada beberapa tim dari Singapura itu.
Memang tetap stay di sini.
Tapi ada beberapa yang memang sudah kembali ke Singapura.
Dan nanti sore akan lihat pabrik bareng kan?
Itu benar sore kan?
Yaudah kalau gitu.
Saya jemput Rena dulu di sekolah bisa kan?
Nanti setelah jemput Rena.
Ya, harusnya aman sih, Pak. Aman ya?
saya coba jemput mirna dulu
Saya telat jemput Rena, nanti ngambek lagi anak saya.
Aduh, lagi-lagi dia temennya bikin ulah.
Kenapa bisa ya anak sekecil gitu?
Ngebully temennya sendiri gitu loh.
Ya kan gue ngomongnya pelan-pelan, gak kenceng.
Papa nanti jemputnya habis pulang sekolah ya.
Kita pulang naik taksi aja ya.
Tapi harus tetap telepon papa dan mama ya.
Sus teleponin ya.
Wah, pas banget nih papa telepon.
Ntar ya, sus terima telepon dulu ya.
Assalamualaikum Pak Bos.
Ini saya sebentar lagi jemput Rena ke sekolah ya.
Pak, nggak usah, Pak.
Ini kita sekarang mau pulang naik taksi.
Kok udah mau pulang?
Ini kan masih jam sekolah.
Iya, Rena minta pulang cepet, Pak.
Mau minta pulang kenapa?
Ada masalah lagi?
Itu lho, Pak.
Yang kemarin bikin masalah sama Rena dia.
Sekarang bikin masalah lagi sama Rena.
Papanya Rena ada dua.
Kamu tahan dulu sampai saya sampai di sana.
Saya jemput ke sana ya.
Kalau gitu saya coba tahan Rena ya, Pak ya.
Ya, assalamualaikum, Pak.
ren saya harus balik
Saya harus berangkat sekarang jemput Rena ya.
Saya takut Rena ngambek.
kita pergi ke pabriknya
Jemput Rena ke sekolah.
Lama gak, Sus?
Kalau naik motor kan set set set set set set.
Kita tunggu dulu papa di sini ya.
Senang Ibu Andin bisa kembali bergabung di kampus ini.
Saya juga banyak mendengar cerita-cerita semasa Ibu Andin mengajar di sini.
Saya juga senang dengan tawarannya, Pak.
Tapi kalau saya akan kembali mengajar di sini.
Sepertinya saya butuh waktu untuk penyesuaian diri ya.
Karena sudah lama sekali.
Oh, itu paling hanya untuk di hari-hari pertama saja.
Nanti selanjutnya ya biasa lagi.
Jadi kapan Ibu Andin bisa mengajar di sini?
Bagaimana kalau minggu depan, Pak?
Dan saya juga masih belum bisa full karena saya harus menyesuaikan dengan ritme yang ada di rumah.
Saya kan punya keluarga.
Oh, ya senyamannya Ibu Andin aja.
Begini Pak, kalau bisa saya minta untuk ngajarnya itu dari pagi sampai siang saja.
Karena biar kebetulan suami saya kan juga kerja, anak saya juga sekolah.
Bahkan kalau Ibu Andin mau mengajak anaknya ke kampus juga tidak masalah.
Kami memang harus memberikan bantuan kepada ibu-ibu yang multi peran.
Karena tidak mudah menyeimbangkan.
Keluarga dan profesi atau bidang usaha yang dijalani.
Makanya kenapa saya sangat cinta sekali sama kampus ini karena mendukung kiprah perempuan dengan keluarganya.
Maaf ya Pak, sebelumnya ada yang menelpon, ini sepertinya harus saya angkat.
Oh iya, silahkan, silahkan.
Tapi sepertinya pembicaraan kita juga sudah selesai, Bu.
Oke, kalau gitu saya langsung pamit pulang aja ya, Pak.
terima kasih untuk waktunya
Sampai jumpa di minggu depan.
Ya, terima kasih banyak, Pak.
Halo, assalamualaikum Mir.
Andin, ini Rena minta cepet pulang.
Kayaknya belum jam pulang deh.
Iya, ini dia lagi masalahnya.
Makanya Rena gak mau lanjut sekolah terus minta cepet cepet pulang.
Ya ampun, yaudah kamu tenang, ini aku langsung ke sekolahnya Rena ya.
Sampai jumpa.
Aku.